Menjual ginjalnya kepada pengguna jalan di Jalan Lukman Hakim. Untuk menarik perhatian masyarakat, janda tiga anak ini membentangkan spanduk bertuliskan jual ginjal.
Namun aksinya terhenti setelah diamankan petugas Satpol PP.
Eni kemudian dibawa ke kantor dinas sosial untuk dimintai keterangan.
Kepada petugas, Enik mengaku nekat menjual ginjal karena butuh uang.
Sang anak terlilit hutang hampir mencapai 200 juta rupiah karena kalah main judi online dan tertipu investasi bodong.
Kami memahaminya apakah itu betul-betul kebingungan karena kebutuhan atau karena memang cari sensasi. Ini kan belum jelas, perlu dikorek lah. Tetapi
Prinsipnya dari kami Satpol PP, semua orang yang ada permasalahan PMKS, penyandang masalah kesejahteraan sosial.
Itu harus kita tertibkan, kita arahkan ke OPD yang membidangi.
Petugas masih akan melakukan pendalaman dengan mencari informasi di sekitar tempat tinggal Enik.
Untuk saat ini, Enik diserahkan ke Dinas Sosial agar mendapat bantuan untuk menyelesaikan masalahnya.
Dion Fajar Arianto, Tuban.